Kita beralih ke informasi lainnya.
Mendekati Hari Raya Idul Adha, penjualan hewan kurban di sejumlah tempat justru sepi pembeli.
Akibatnya sejumlah pedagang khawatir hewan dagangannya tidak laku terjual.
Di Trenggalek, harga jual kambing dan sapi bahkan turun cukup besar.
Untuk mensiasati hal ini, sejumlah pedagang memberi garansi hingga memberi terapi pijat.
Mendekati Hari Raya Idul Adha, harga hewan kurban di pasar hewan Trenggalek justru sepi pembeli.
Akibatnya harga jual kambing menurun.
Jika sebelumnya seekor kambing standar dijual 2 juta rupiah per ekor.
Kini hanya laku 1,7 hingga 1,8 juta rupiah.
Penurunan harga kambing ini tak lepas dari melimpahnya pasokan menjelang hari raya kurban.
Selain kambing, harga sapi lokal juga mengalami penurunan cukup besar.
Rata-rata harga sapi kini turun 1 hingga 1,5 juta rupiah.
Turunnya harga sapi ini dikarenakan pembeli sudah mencari hewan kurban beberapa bulan sebelumnya.
Tak hanya di Trenggalek, penurunan penjualan hewan kurban juga terjadi di Surabaya.
Di Pasar Semrowo, penjualan sapi Madura menurun 25%.
Sebanyak 253 ekor sapi yang biasanya ludes terjual kini tersisa sebanyak 30 ekor.
Turunnya penjualan sapi dikarenakan banyaknya pembeli yang membeli secara patungan sehingga stok hewan tetap melimpah.
Sementara untuk menarik minat pembeli.
Pedagang hewan kurban di Jalan Soekarno-Hatta, Surabaya menyediakan fasilitas terapi pijat sapi layaknya manusia di lapak dagangannya.
Sapi akan dimanjakan mulai dari memijat bagian punggung, kaki hingga leher.
Ini dilakukan agar sapi terlihat bugar dan tidak stres selama dijual.
Terapi pijat.
Ini tidak hanya membuat sapi lebih tenang dan sehat.
Tapi juga lebih segar karena peredaran darah lancar dan sistem kekebalan tubuh meningkat.
Selain itu, tidur sapi juga nyenyak dan berkualitas, sehingga dapat menghasilkan susu dan daging yang berkualitas.